5 hari menjelang Idul Fitri, Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten mulai tampak padat.
Adapun puncak arus mudik diperkirakan terjadi pada Sabtu besok.
Hingga pukul 1 siang tercatat 189 pesawat yang terbang mengangkut lebih dari 30.000 penumpang.
Sementara itu, pesawat yang mendarat di bandara ini mencapai 128 unit yang mengantar sekitar 17.600 penumpang.
Jumlah ini masih akan terus bertambah hingga malam nanti.
Untuk melayani penumpang, Bandara Soekarno-Hatta menerjunkan rata-rata 700 personil setiap hari.
Yang 390 di antaranya merupakan personil keamanan dari TNI dan Polri.
Untuk mengetahui situasi terkini dari Bandara Soekarno-Hatta,
Kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, ada Raff Raff Kahfi.
Raff Raff, hingga siang ini tercatat sekitar 30.000 penumpang memadati Bandara Soekarno-Hatta.
Apakah ini merupakan yang terpanjang?
Sebanyak pekan ini.
Prabu, berdasarkan data dari posko Lebaran yang kami dapatkan,
Bahwa jumlah dari 30 ribu pada satu.
Tadi sekarang saat ini sudah meningkat menjadi 60.000 penumpang.
Data yang kami update pada pukul 3 sore tadi.
Dan ada 428 pergerakan pesawat yang saat ini sudah terjadi.
Dan dari beberapa maskapai yang saat ini sudah melayani beberapa
Total ada 19 delay yang terjadi baik yang dilakukan oleh maskapai penerbangan misalnya Garuda Indonesia.
Kemudian juga Lion, kemudian juga ada 6 Air, Sriwijaya, dan lain sebagainya.
Dan dari total 60.000 penumpang yang saat ini memadati Bandara Soekarno-Hatta ini,
Diperkirakan masih akan tetap terus bertambah.
Sampai nanti diprediksi akan meningkat pada.
H-1 Lebaran yang diperkirakan akan berjumlah 93.000 penumpang dalam satu hari, Prabu.
Dan itu pun yang terbanyak kedua pada hari Lebaran agak sedikit menurun.
Dikarenakan masyarakat sudah berada di kampung, diprediksi sudah berada di kampung halamannya.
Dan diperkirakan ada sekitar 7.000 penumpang pada hari Lebaran.
Raff Raff Kahfi, terima kasih atas laporan Anda dari Bandara Soekarno-Hatta.